BPJS Kesehatan mencatat lebih dari 15 juta peserta menunggak pembayaran premi.
Untuk mempercepat pembayaran, BPJS menugaskan kader JKN.
Yang dilatih untuk menagih pembayaran dan juga belusukan tiap hari menemui para penunggak.
Setiap pagi, setiap hari, Rifda menelusuri jalan di wilayah Wonocolo, Surabaya.
Untuk mencari alamat warga peserta BPJS Kesehatan yang menunggak.
Berbekal berkas berisi data dan peserta BPJS Kesehatan.
Dia juga harus keluar masuk gang sempit.
Untuk memastikan alamat yang bersangkutan.
Rifda adalah satu dari 30 petugas penagih tunggakan BPJS Kesehatan di Surabaya.
Wilayah kerja mereka ditentukan tiap kecamatan.
Tugas mereka adalah bertemu dengan peserta yang menunggak dan memastikan mereka membayar.
Pertama awal itu saya jadi kader itu, saya lihat mereka katanya kesulitan membayarnya.
Di sana trouble, di sini trouble, akhirnya males bayarnya.
Kedua, ada pelayanan yang tidak enak.
Dari Faskes minta rujukan kesulitan ya.
Terus ketiga di rumah sakit itu dibilang nggak ada kamar.
Tapi kan setelah kita memberi pemahaman secara perlahan, rujukan monggo.
Nanti bisa saya bantu kalau mungkin di wilayah Wonocolo.
Anu, orangnya pergi ya, Mas.
Tidak setiap warga peserta BPJS yang menunggak bisa ditemui.
Kadang yang bersangkutan tidak lagi tinggal di alamat yang tertera.
Atau disebut sedang.
Pergi oleh kerabatnya di rumah.
Yang lebih sering terjadi, warga menolak membayar dengan alasan tidak punya uang.
Meskipun tunggakan BPJS Kesehatannya sudah mencapai jutaan rupiah.
Saya temui sampai 2 sampai 3 kali.
Kalau dia sudah janji jam 11, saya pasti datang jam.
Tapi biasanya itu ada apa benar-benar nggak ada atau cuma pura-pura biasanya?
Saya tahu orang sini soalnya.
Memang benar-benar gitu.
Kalau perumahan beda.
Kalau perumahan gimana?
Sering ada bilang nggak ada gitu. Iya. Justru perumahan-perumahan yang lebih bagus.
Gitu malah sering Malah sering bohong.
Ya, kadang anjingnya yang keluar.
Para penagih iuran BPJS Kesehatan seperti Rifda direkrut secara terbuka.
Dan dilatih oleh manajemen BPJS di tiap kota.
Mereka dikontrak per bulan dengan evaluasi per 3 bulan.
Dalam bekerja, mereka dibekali identitas dan atribut khas berupa rompi.
mereka juga dilarang menerima pembayaran
Mereka juga dilarang menerima pembayaran langsung dari peserta BPJS.
Peserta harus diarahkan membayar ke loket atau rekanan BPJS.
Pendapatan mereka dihitung berdasarkan persentase dari total tagihan.
Yang berhasil diselesaikan selama sebulan.
Jadi kader JKN itu kita sudah lakukan istilahnya target.
Kalau dulu itu kunjungan, dia itu 500 KK harus per bulan.
Itu kita rubah sekarang sistemnya.
Bukan 500 KK lagi per bulan.
Tapi jumlah iuran yang terkolek, artinya minimal adalah 10 juta per bulan, per orang, per kader. Ya.
Tapi kita nggak mau soal 10 juta karena tunggakan cukup banyak.
Di Surabaya kami targetkan per kader adalah 20 juta.
Sampai Juni 2019 terdapat 3.288 kader JKN di seluruh Indonesia.
Di antaranya di Jawa Timur.
Di Jawa Timur, hingga akhir 2017, masih ada 944 ribu peserta BPJS Kesehatan.
Dengan 438 ribu keluarga yang masih menunggak iuran. Rangga Umara, Ganjar Wicaksono, Surabaya.